Kita ke informasi lain, Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengabulkan seluruh gugatan Fahri Hamzah.
Terkait pemecatannya dari Partai Keadilan Sejahtera.
Dengan dikabulkannya permohonan tersebut, maka kedudukan Fahri di PKS dikembalikan.
Namun PKS mengajukan banding atas putusan provinsi hakim tersebut.
Sidang yang seharusnya mengagendakan mendengarkan jawaban dari pihak Partai Keadilan Sejahtera.
Terpaksa dilanjutkan ke agenda putusan sela lantaran tidak ada jawaban dari pihak tergugat.
Majelis hakim yang diketuai Made Sutrisna ini pun memutuskan mengabulkan gugatan pihak termohon.
Namun, putusan ini bersifat sementara.
Seiring berjalannya gugatan terhadap 5 petinggi partai, majelis hakim meminta nama baik Fahri dipulihkan.
Dan dikembalikan kedudukannya di dalam partai.
Fahri mengaku puas. Dia berterima kasih kepada kader PKS yang masih percaya pada dirinya.
Bahwa posisi saya sebagai anggota dan pimpinan DPR harus dinyatakan.
Dalam posisi tetap sampai inkrah.
Ya itu jalan terus, dan saya lapor, saya tidak melaporkan partai, saya melaporkan individu.
Anggota dewan yang dalam posisinya sebagai anggota dewan itu, dia melakukan pelanggaran etik.
Namun, kuasa hukum PKS mengaku keberatan dan protes keras karena majelis hakim tidak mendengarkan jawaban dari tergugat.
Untuk itu, PKS mengajukan banding.
Dan akan melapor ke Komisi Yudisial. Yang pertama, putusan sela yang dibacakan oleh Ketua Majelis Hakim hari ini tanpa terlebih dahulu mendengarkan jawaban dan atau tanggapan yang kami sampaikan selaku tergugat. Kemudian membuat pertimbangan hukum yang sangat penting yang mengabulkan permohonan.
Kisruh antara Fahri dan Partai Keadilan Sejahtera bermula dari pemecatan Fahri Hamzah sebagai kader PKS pada 1 April 2016.
Surat itu berdasarkan keputusan majelis partai yang sepakat mencopot Fahri dari semua jenjang jabatan di partai.
PKS menilai sebagai representasi dari partai dan wakil rakyat, Fahri dinilai kurang santun dalam menyampaikan pendapatnya kepada publik.
Budi Tanjung, Jakarta.